Presiden Joko Widodo hari ini resmi melantik Kepala Bareskrim Komjen Listyo Sigit Prabowo.
Sebagai Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Menggantikan tugas Jenderal Polisi Idam Aziz yang akan segera pensiun.
Lulusan Akademi Polisi tahun 1991 ini memiliki 16 program kerja.
Dengan melakukan transformasi dalam empat bidang kepolisian.
Di antaranya adalah transformasi organisasi, transformasi operasional,
Transformasi pelayanan publik, dan transformasi pengawasan.
Tinggi Tribrata. Ini menjadi komitmen kami untuk bagaimana harapan masyarakat.
Terhadap Polri betul-betul bisa kami tindak lanjuti.
Sebagaimana yang kami tuangkan dalam rencana kami.
Untuk melaksanakan transformasi di empat bidang.
Dan nanti kita laksanakan rencana aksi di 16 program kegiatan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelumnya pada Rabu 20 Januari lalu saat menjalani fit and proper test di Komisi 3 DPR,
Sederet rencana gebrakan diutarakan oleh Komjen Listyo Sigit Prabowo di hadapan Dewan.
Di antaranya, untuk menegakkan hukum.
Tidak boleh lagi ada hukum tajam di bawah dan tumpul ke atas. Upaya pembangunan 10 destinasi wisata.
Nantinya Komjen Sigit juga akan mengaktifkan nomor tunggal nasional.
Sebagai hotline kepolisian agar masyarakat dapat mendapatkan layanan Polri dengan mudah.
Polantas tak perlu lagi menilang.
Nantinya penerapan penegakan hukum berbasis
Elektronik di bidang lalu lintas akan lebih dikedepankan.
Menghidupkan kembali PAM Swakarsa atau Pasukan Pengaman Masyarakat Swakarsa.
Untuk memelihara keamanan dan ketertiban masyarakat.
Memerangi terorisme dan narkoba dengan melibatkan mantan napi terorisme.
Untuk mencegah masyarakat terpapar radikalisme.
Selain itu, anggota Polri juga diwajibkan untuk mempelajari kitab kuning.
Untuk mencegah radikalisme dan terorisme.
Serta akan mengoptimalkan kampanye.

Polisi Dunia Maya atau Virtual Police.
Sebagai sarana edukasi kepada masyarakat terkait pentingnya.
Keamanan data pribadi dan etika bermedia sosial.
Dalam kampanye tersebut, Sigit juga akan melibatkan influencer.
Usai pelantikan, Listyo Sigit resmi menyandang pangkat.
Dari Komisaris Jenderal menjadi Jenderal Polisi.
Pengangkatan Listyo sebagai Kapolri dituangkan dalam keputusan.
Presiden Republik Indonesia Nomor 5 Tahun 2020.
Tentang pengangkatan Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.